PT Kereta Api Indonesia Komuter mengizinkan penumpang membatalkan puasa di KRL dalam jangka waktu 1 jam setelah waktu berbuka.
Keputusan ini diambil oleh KCI dengan sejumlah pertimbangan, di antaranya telah menurunnya angka penularan COVID-19.
Namun aturan baru ini juga disertai beberapa himbauan seperti tetap menjaga jarak dan tidak membuang sampah sembarangan.
Aturan baru KCI terkait pembatalan puasa di atas KRL mengundang sejumlah reaksi penumpang.
Karena kan harus buka masker bareng-bareng. Tapi mungkin nanti dari pengguna KRL-nya sendiri aja kali ya ganti-gantian gitu. Tapi memang alhamdulillah sudah boleh. Cuman kalau untuk saya pribadi saya agak tetap takut untuk buka masker. Sebenarnya agak aneh ya, kan dari awal peraturannya nggak boleh makan dan minum di kereta ya. Dan itu juga pasti mengganggu penumpang yang lain.
Tapi ya buat non muslim mungkin karena takut nggak kekejar kali ya waktunya.
Untuk masalah keamanan sih, kalau saya ini saya cukup yakin ya mungkin dengan security-nya.
Cuma mungkin masih agak was-was dengan keadaan sekarang.
Tapi melihat belakangan ini udah mulai rame dan orang udah mulai beraktivitas.
Ya, mudah-mudahan saja angka tetap.
Terus turun walaupun kita memang sudah mulai-mulai lebih santai dengan keadaan seperti ini.
Selain kereta komuter, PT MRT Jakarta juga mengizinkan penumpang membatalkan puasa di dalam kereta.
Namun ada beberapa peraturan, di antaranya hanya diperbolehkan berbuka dengan air mineral dan kurma.
Kemudian waktu berbuka dibatasi maksimal 10 menit sejak azan maghrib.
Selain itu, penumpang juga tidak boleh berbicara saat membuka masker.
Tim Liputan CNN Indonesia.
sampai jumpa di video selanjutnya